Ya udah, ini Bapak lanjutkan ya. Ini kita akan memulai program itu Flying Fox. Ya, kalian harus.
Memainkan dengan benar dan berani. Ayo, ya. Semangat semua. Semangat semua. Happy, happy. Bagus, begitu dong. Semangat sekali lagi. Semangat. Wow, keren, keren, keren. Ini baru bagus ini, semangat semua. Cek, cek. Itu.
Jangan ngobrol itu, jangan ngobrol. Kau macam mana?
Ini tempat apa kah? Katanya outbound. Kenapa di depan itu ada kendaraan militer?
Ih, norak banget deh lo. Ini tuh outbound base camp military yang hits.
Ya, gak gaul lah. Sudah diam semua. Ini dengar semua ya. Satu hari.
Satu malam kalian itu harus bersama di sini. Jadi kalian harus bersatu juga, ya.
Tidak ada lagi yang membedakan yang mana anak IPS, yang mana anak IPA. Jadi semua Bapak harapkan.
Bersatu. Tidak ada lagi benterok-benterok begitu. Dengar ya, jangan ngobrol itu. Dengar ya. Jadi.
Nanti begitu kalian sudah kembali ke sekolah, sudah.
Tidak ada lagi yang namanya IPS maupun IPA. Semua sudah menyatu. Paham ya? Jadi Bapak juga tidak.
Sedikit-sedikit memberi hukuman. Soalnya bapak hukum kalian juga capek kalian. Paham ya? Pak Togar.
Ini kalau hukumannya jalan-jalan kayak gini nih, Pak, udah gak apa-apa sering-sering aja hukum kita.
Kita terima kok. Bener, Pak, bener.
Oke, diam semua.
Baru saya kasih tahu. Ini bukan.
Jalan-jalan, bukan juga holiday.
Tapi ini Bapak programkan bagaimana caranya supaya kalian semua bersatu.
Anak IPS maupun anak IPA. Kau pikir ini jalan-jalan? Paham ya?
Tenang, tenang, tenang. Silence.
Silent semua, diam semua.
Nah, sekarang gini ya. Tolong kalian taruh barang-barang kalian semua di pendopo. Di
Pendopo sebelah kiri. Barang-barangnya ditaruh di situ semua. Ingat ya. Nah, sudah itu nanti.
Kalau Bapak tiup peluit, kalian sudah harus cepat datang ke lapangan. Jangan ada yang
Membangkang. Kalau tidak semua saya skor. Paham ya? Nah, sekarang barang-barang kalian taruh di
Pendopo. Ayo, ayo, ayo, Ayo, anak-anak yuk. Cepat yang gesit kau. Ayo jangan ribut. Ih, lama banget sih.
Aduh mama eh, bagaimana ya ini Pak Togar? Suruh katorang taruh tas di pendopo, tapi ini apa? Ini.
Itu base camp paintball. Masa base camp paintball dibilang pendopo? Eh. Minggir, minggir, minggir. Awas, ngapain sih berhenti di sini?
Lu jangan nyari masalah lagi deh. Gue gak nyari masalah sama lo. Gue mau masuk sama naruh tas.
Lu mau denger apa Togar tadi? Apa? Kita juga mau masuk. Ya udah buruan lah. Lama banget. Woi, woi. Ayo diam. Kamu orang warga ini.
Tidak punya etika ya? Malah tidak mengerti budaya antri itu bagaimana.
Aja masih pada ribut-ribut.
Ribut. Kalian disuruh.
habis sabar ya nur yang an middle remix berat swetra yang lima chokang police unit rambut dua alities berbis bedah terus hantu
Udah buruan masuk.
Anak-anak IPA ini kurang pendidikan, Bapak.
Lu juga.
Awas aja kalian berani macem-macem ya.
Ayo, buruan segera. Jangan sampai berat.
Lagi. Ayo. Anak.
Asin emang lelet kayak siput.
Banget lu pada.
Kalian denger nggak sih?
Kalian ini kena TK saja.
Bapak kan sudah bilang.
Tidak ada bedanya IPA dan IPS.
Harus bersatu semua. Ini malah.
Kalian harus bisa berbaur jadi satu.
Beta ini sangat keberatan sekali kalau.
Kita ini semua dicampur-campur dengan anak-anak IPA ini.
Iya, Pak, setuju, Pak. Bisa diam nggak? Bisa diam nggak? Juga Pak sama dia.
IPA.
Harus kompak.
Ayo deket-deket.
Deketan. Cepetan sih anak. Yang anak IPS sama anak IPA sama semua. Ayo dong. Dirinya.
Gabung, gabung, bersatu.
Bapak bagi berkelompok.
Ya, dengar semua, dengar ini semua nih.
Akan Bapak bagi beberapa kelompok.
Nanti satu kelompoknya itu.
Itu enam orang.
Ya, anak IPS campur tuh satu kelompok harus dicampur itu.
Jadi udah nggak ada yang dipisah-pisahkan ini.
Ibu dia, Pak Jaya.
Coba dikasih nomor ke mereka semua.
Dibagi semua ya.
Jadi jangan dibeda-bedakan tuh Pak Jaya ya, disatuin semua.
Ambil nomor undian kalian.
Kelompok kalian masing-masing.
Siapa yang dapat nomor 1?
Maka kalian akan masuk kelompok satu.
Siapa yang dapat
Undian nomor 2, maka kalian.
Masuk kelompok 2.
Aduh, beta kelompok satu, Bapak.
Ya harus kamu terima itu. Deal.
Ya, gue kelompok 3.
Gue kelompok 4.
Saya juga kelompok 4.
Gue kelompok satu.
Barengan sama Nadif dong.
Bella sama Nadif.
Ampun, mereka ini ribut, Bapak.
Tapi beta ini mimpi apa tadi malam eh?
Ih, yang ada gue yang apa satu kelompok sama lo.
Terbalik, nona.
Nanti nona itu yang nanti jadi.
Itulah di kelompok.
Bilang aja suka bareng. Udah, udah.
Ini paling kepala batu ya.
Toh. Sudah, sudah, tenang semua ya.
Sudah dapat nomor masing-masing.
Sudah ya? Sudah, ya udah.
Ini Bapak lanjutkan ya.
Ini kita akan memulai program.
Ya, kalian harus memainkan dengan benar.
Dan berani. Ayo, ya.
Semangat sekali lagi.
ini baru bagus ini semangat semua
terima kasih pak